Pingsan buat ngerjain gue dan lu pikir itu lucu, Rifki?
Kecewa sama lo, Rifki.
Kecewa banget, tau gak?
Ini kalau gue tiba-tiba bangun terus ngaku pura-pura.
Bisa ngamuk dia tuh.
Sus, tolong teman saya dong.
Sus, bawa ke UGD.
Ya sudah, kalau memang nona rasa aman.
Gue harus duduk dekat mereka.
Rara pasti kepoin soal gue ke Dewi nih.
Mending kita duduk situ yuk.
Eh, beta pamalas.
Mending kita duduk ke sana saja.
Ya udah di outdoor aja tuh biar bisa menikmati angin malam.
Ngapain sih menikmati angin malam?
Yang ada lu pada masuk angin nih.
Nah, di sini kan enak.
Nggak masuk angin, orang ada AC kok.
Lebih enak di luar, kawan.
Ada pemandangan, kalo cewe-cewe lewat.
Mulu otak lu ya.
Lo gak nyaman di sini? Kita pindah aja yuk. Aigo, gak apa-apa di sini.
Poin Rara sama Dewi.
Pelan-pelan makanya lain kali masa ngebut kayak gitu.
Apaan sih sakit tau?
Sus, maaf banget nih, ini biar saya aja ngurus.
Ini kalau boleh dibalikin gak apa ya?
Lu pingsan buat ngerjain gue.
Dan lu pikir itu lucu, Rifki?
Sumpah lo ya, gue tuh gak nyangka kalau selera makan kita tuh sama.
Gue juga sering banget tau makan ini.
Gue jamin lo pasti bakalan sering-sering ke sini.

Beta ini paling pamalas di sini.
Padahal beta itu seng mau dengar mereka itu punya obrolan.
Beta ini tidak mau kepo-kepo, kawan.
Tapi kenapa ale ajak beta di sini?
Udah gak apa-apa lah, Div.
Lagian kepo kan nama tengah lo.
Udah makan sana, katanya lapar tadi.
Eh, BTW, lo sering ke sini ya?
Sama pacar ya?
Aigo, cewek secantik Dewi dan sekeren Dewi itu gak mungkin gak punya pacar.
Gue gak ada pacar sih.
Pasti punya PDKT-an kan?
Jang talalu sembur-sembur bagitu ale.
Ini kita kasi siram e.
Asli, yang itu belum gue makan.
Rara apaan sih?
Pakai nanya kayak gitu ke Dewi.
Eh, kalian kenapa sih rusuh banget di mana-mana?
Beta tadi tidak sengaja dengar nona punya obrolan.
Tapi beta saran saja toh.
Nona tidak usah jawab dia punya pertanyaan.
Karena anak-anak IPA itu toh.
Udah deh lo gak usah ikut campur.
Urusan gue sama Rara.
Mending lo duduk aja deh.
Ya ampun nona e.
Paling malawang skali.
Udah, Ra, biarin aja.
Emang dia tuh suka rese dari lahir.
Itu gara-gara lo cantik tau, Dewi.

Banyak yang pengen kepo sama urusan lo.
Jadi siapa yang lo taksir?
Temen sekelas gue, Re.
Lo masih bisa
Kalah buat kedua kalinya. Kali
Michelle pasti akan langsung.
Jauhin Rifki. Sel, kamu udah
Dari awal, aku udah yakin.
Kalau dia itu cuma pura-pura pingsan.
Dia tuh pasti sengaja.
Cuma mau modusin kamu dan ngerjain kamu.
Lo bisa gak usah jadi kompor gak?
Dapet celah buat tikung, ya gitu.
Apalagi sih, gak ada yang perlu diomongin.
Ki, kan gue udah bilang, jauhin Michelle.
Lo tuh cuma bawa masalah buat dia.
Lo tuh apa sih, ha?
Dari kemarin ketemu gue, dialog lu kayak gitu terus gitu terus.
Gak ada yang lain apa?
Lagi pula lu siapanya dia?
Gue kecewa sama lo, Rifki.
Sel, aku anterin kamu pulang ya. Soalnya udah malam juga.
Gue bisa sendiri.
Ntar malah ngerepotin.
Tuh kan, udah sama aku aja ya.
Lagian sama sekali nggak ngerepotin kok.
Kamu masih kesel sama Rifki?
Boleh gak usah dibahas gak sih?
Udah aku gak bahas lagi.